Prasetyo tiba di rumah orang tuanya di Alam Barajo, Kota Jambi pada Jumat.
Mahasiswa di Cologne University Turki ini merupakan salah satu dari 85 warga Indonesia yang pulang ke tanah air.
Mereka selamat dari musibah gempa pada 6 Februari lalu.
Prasetyo memilih pulang kampung karena gempa susulan terus terjadi.
2 hari sebelum bertolak ke Indonesia bahkan terjadi gempa bermagnitudo 7,8.
Kedutaan Besar RI di Turkiye memfasilitasi para WNI di sana, terutama yang tinggal di empat kawasan yang terkena dampak gempa paling parah, untuk pulang ke tanah air.
Sedangkan mereka yang tetap tinggal diberi bantuan sebesar 6 juta rupiah per orang.
Lain warga Indonesia yang lain serempak kemarin? 85 WNI itu. Pulang serempak. Nah, dari daerah yang terdampak yang lebih parah itu di Hatay, Kahramanmaras, Diyarbakir, Terus? Terus? Diyarbakir, tempat si Pras ya. Gaziantep, itu. Ibunda Prasetyo mengaku lega anak keduanya itu selamat dan bisa pulang ke Jambi.
Prasetyo kini meneruskan kuliahnya secara daring.
lebih baik pulang tadinya
ya karena sering tadi juga dia ada pulang tapi karena sering gempa lagi
Lebih baik pulang tadinya. Ya karena sering, tadinya kan dia ada pulang, tapi karena sering gempa lagi, ada susulan-susulan tuh, ya senang dia pulang lah dulu.
Saat terjadi gempa awal Februari lalu, Prasetyo yang tinggal di wilayah Al-Bakar berhasil menyelamatkan diri hanya dengan membawa dokumen penting dan pakaian yang melekat di badan.
Apartemen yang ditinggalinya dan universitas tempatnya menuntut ilmu kini sudah rata dengan tanah.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.